Ranti, Bu Endang dan Pak RT silakan untuk saya izinkan tinggal.
Di sini. Yeay, terima kasih ya Pak Wawan. Kenapa tepuk tangan Pak Rete? Dingin. Terima kasih Pak Wawan.
Maksudnya gimana nih teh ceritanya?
Jangan-jangan itu pocongnya.
Bukan, itu mah orang, Pak Rete.
Maaf ya anak-anak.
Ngagetin kalian semua.
Saya jaga kebun di sini.
Sudah lama buah-buahan di sini dicuri.
Jadi saya setiap malam harus keliling kebun sini.
Kalau udah malam mah tuh udahlah.
Mending di rumah wirid, baca doa.
RT. Tidur di rumah.
Mau nggak mau, saya harus jaga sendiri.
Karena warga di sini sudah tidak mau jaga.
Karena pada takut, akhirnya pada pindah.
Oh, takut kenapa, kek?
Katanya kampung di sini itu sudah berubah jadi kampung.
Ya, ceritanya itu panjang.
Dulu di sini tuh rame.
Buah apa pun yang ditanam di sini tumbuh dengan baik.
Terus terjadi musibah gunung meletus.
Banyak korban yang kena awan panas.
Karena nggak cepat diurus, makanya mereka itu jadi pocong.
Dan seolah-olah mereka itu berjalan-jalan seperti orang hidup.
Ih, kok jadi ngeri sih Bu Ranti, Pak RT.
Sabar atuh Bu Endang.
Oh, satu lagi.
Banyak warga yang diganggu oleh pocong.
Ih, Pak Rete.
Kalau begitu saya permisi dulu mau keliling.
Mami, kita pulang aja yuk.
Rafa, Ali, anak-anak gak usah pada takut.
Karena Mami, Bu Endang, sama Pak Rete akan nemenin kalian di sini.
Ih, Pak Rete.
Ali juga.
Kasian sama kakek Jaki.
Gimana kalau kita bantu kakeknya?
Nah, iya bener.
Kita teh harus ngebantu orang yang kesusahan.
Kayak si kakek eta.
Pak Rete juga harus bantuin.
Ya kan, Pak Rete?
Nah, kalau misalnya kita bantuin.
Terus tiba-tiba ada pocong.
Modar aing.
Eh, Pak Rete emangnya takut sama pocong?
Tapi Alah gitu melulu. Waspada.
Orang pulang aja tidur.
Aku nggak mau ya.
Pokoknya aku maunya di sini sama mereka.
Bella mau bantuin kakek Jaki.
Kalau gitu Pak Rete aja yang pulang sendirian.
Biar di jalan sendiri nanti ada yang kik kik kik kik.
Jangan gitu dong Bu Ranti doanya.
Mau nggak mau saya jadi nemenin Bella deh ah.
Berarti kita semua di sini.
Nah gitu, Pak Wawan.
Makanya saya teh mau minta izin supaya bisa nginep di sini.
Aduh, gimana ya Bu Ranti ya?
Tujuan file trip ini kan supaya anak anak bisa belajar mandiri, Bu.
Jadi ya orang tua nggak bisa ikutan nginep di sini, Bu.
Tapi gini Pak Wawan, maksudnya teh.
Kami itu bukan mau ngemanjain anak-anak.
Justru kami di sini itu mau ngebantuin Pak Wawan untuk bisa ngawasin mereka.
Ya kan, Pak Rete?
Yakinlah apa yang dikatakan Bu Ranti.
Pak Wawan, boleh nggak anak-anak kami ikut kerja bakti besok?
Untuk membantu kakek Jaki berkebun.
Kerja bakti, Bu.
Jadi gini Pak Wawan, anak-anak teh kesian ngelihat kakek Jeki yang selalu kerja sendirian di kebun.
Makanya kita mau bantuin kakek Jeki termasuk Pak Rete.
Saya bantu dengan doa.
Ah, enggak, Pak Rete tadi mau bantuin.
Ya sudah, baiklah, Bu.
Kalau begitu Bu Ranti, Bu Endang, dan Pak RT silakan untuk saya izinkan tinggal nginep di sini.
Yeay, terima kasih ya Pak Wawan.
Kenapa tepuk tangan Pak Rete?
terima kasih pak wawan
terima kasih pak rete
terima kasih pak rete
Kawan.
Ini mau pada ke mana?
Kami semua mau pindah, kek.
Habis di sini udah nggak betah.
Udah nggak ada lagi yang tersisa buat kami.
Hasil panen kami aja kemarin hilang gara-gara pocong.
Kami mau pindah ke kota aja, kek.
Kami digangguin pocong terus, kek.
Kami sudah nggak tahan di sini.
Barang kami pun juga banyak yang hilang.
Iya benar nggak?
Yaudah, kek, kami permisi.
Oh iya deh, hati-hati di jalan ya.
Hari ini pokoknya kami bantu, Kak.
Kita bakal bantuin ngurusin kebun kakek loh.
Nanti aku bantuin kakek.
Tapi aku bantuin makan buahnya.
Terima kasih ya, cucu.
Benar, Pak Rete.
Ngangkatin dong itu.
Tuh angkat tuh, angkat.
Tuh ambilin tuh daun-daunannya.
Kerja yang bener, jangan malu-maluin.
kok disitu situ aja sih
kita mau sekali gamma
Aku
Kamu di bawah aja ya, biar aku yang manjat.
Nanti kalau aku udah sampai atas, kamu kasih plastiknya ya.
Ali, ngapain uangnya harus dibungkus?
Biar aja dia matang sendiri di atas pohon.
Kalau dibungkus buahnya, jadi nggak dimakan ulat.
Rasanya nambah manis tahu.
Oh, aku juga mau dibungkus deh.
Nah, sekarang kita kasih pupuk.